Ya, menjejakkan kaki di Jakarta bagi sebagian orang adalah mimpi.
Tapi kini mimpi sudah jadi kenyataan untuk putra-putri daerah perwakilan Paskibraka Nasional.
Setiap calon paskibraka pun memiliki perjuangannya masing-masing.
Kondisi keluarga dan latar belakang mereka membuat semangat dan tekad makin bulat untuk membanggakan orang tua.
Jakarta, istana, dan bertemu pejabat negara.
Itulah alasan kebanyakan remaja ingin menjadi pasukan pengibar bendera pusaka.
Menariknya, mimpi ini tak perlu melihat status sosial.
Inilah yang menggambarkan perjuangan Muhammad Ikhlasul Imam, calon paskibraka asal Nusa Tenggara Barat.
Baginya, sosok sang ayah, Mustihin, yang juga seorang penjaga sekolah berperan besar dalam menempa mental dirinya.
Kini, mimpi.
Masa kecilnya telah diraih menjadi kebanggaan orang tua.
Imam berhasil menyisihkan ratusan remaja lain di NTB.
Berbekal sikap disiplin dan tangguh, bukan tidak mungkin cita-citanya masuk Akademi Militer selepas lulus dari SMA Negeri 1 Labuhan Haji pun mampu dicapai.
Saya menjalani karantina dengan hati yang tulus dan ikhlas.
Kalau kita tidak melakukannya dengan hati yang tulus dan ikhlas.
Maka selalu kepikiran.
Pikiran di rumah, orang tua, teman-teman gitu.
Sebenarnya saya tidak minder sama sekali.
Soalnya saya mengikuti pesan dari pelatih saya, Pak Yani.
Biarpun mereka bodinya bagus-bagus, tapi tunjukkan yang terbaik.
Beda lagi Muhammad Iqbal Mahmud, calon anggota Paskibraka Nasional asal Provinsi Gorontalo.
Menjadi anak seorang penarik bentor tak membuat Iqbal patah arang.
Meski sempat tak mendapat dukungan dari sang ayah.
Tapi tindakannya di lapangan sana nanti.
Saya sebenarnya sih nggak sangka karena.
Ya?
Sebenarnya ayah sih nggak setuju.
Takut dengan kesehatanku.
Terus aku ngomong ke ayah.
Ayah percaya kepadaku.
Aku pasti bisa, Kak.
Terus ayah bilang ya udah.
Terus aku bilang, ayah, aku janji aku akan merubah derajat keluargaku.
Karena di keluargaku belum ada yang menjadi seorang paskibraka nasional.
Makanya aku ingin menjadi seorang Paskibraka nasional.
Bagi Iqbal, kondisi keluarga justru menjadi lecutan semangat yang tak boleh padam.
Ibunda Iqbal yang sehari-hari bekerja sebagai asisten rumah tangga.
Tak berhenti mengucap syukur.
Putra sulungnya telah menjadi kebanggaan keluarga.

Untuk ke-68 siswa-siswi dari penjuru tanah air ini.
Kisah mereka ini menjadi sebuah refleksi.
Bahwa mimpi adalah milik mereka yang berani mewujudkannya.